Indonesia bagian dari diri saya.
And I learned to love Indonesia.
While flying kites and running along the paddy fields.
And catching dragonflies, buying sate and bakso.
Remember the call of the vendors. Sate. Yeah. I remember that. Bakso. Enak, ya. But I was determined to visit a country that's meant
So much to me. Itulah sedikit penggalan pidato Presiden ke-4.
Ceramah di Universitas.
Indonesia pada November 2010 silam. Obama mengakui bahwa Indonesia tidak hanya menjadi negara sahabat bagi Amerika Serikat, tapi lebih dari itu, Indonesia memiliki tempat khusus di hatinya.
Pernah menghabiskan masa kecilnya di Indonesia.
Obama mengakui pengalamannya bersekolah.
Di tanah air turut mempengaruhi cara pandangnya.
Terutama melihat bagaimana toleransi dan kerukunan antar masyarakat.
Yang sangat majemuk bisa terjalin dengan baik.
Kali ini Obama kembali datang bersama keluarganya ke Indonesia.
Bukan lagi sebagai pemimpin negara adikuasa.
Tapi sebagai pribadi yang ingin menikmati keindahan alam Nusantara.
Sekaligus menginspirasi banyak masyarakat Indonesia.
Usai berlibur menikmati keindahan Pulau Dewata Bali dan Yogyakarta.
Obama dijadwalkan bertemu dengan Presiden.
Selain hendak berlibur,
Obama datang ke Indonesia.
Untuk memenuhi undangan konvensi diaspora Indonesia.
Rencananya Sabtu pagi.
Obama akan berpidato sekitar 2 jam.
Di depan 3.000 peserta konvensi.
Dengan tema globalisasi, pluralisme, dan toleransi.
Nggak ada ajang.
Ya baik, itu tadi sedikit ulasan.
Tentang bagaimana kedatangan Barack Obama ke sini.
Ini tidak seperti yang lalu-lalu membawa menteri.
Ada perjanjian bilateral.
Kali ini sangat santai liburan.
Tapi tetap saja mendapatkan exposure yang luar biasa.
Apa message yang bisa Anda dapat?
Mas Bambang kemarin datang ke konferensi diaspora.
Dan mendengar pidato Obama yang kita sama-sama tidak bisa.
orang orang yang ada di luar konvensi termasuk prof ikam ini

globalisasi dan keberagaman dan toleransi

Sesuai dengan tema dari pertemuan itu sendiri ya, globalisasi dan keberagaman dan toleransi ya. Dan menurut saya memang itu pesan yang pas untuk Indonesia.

Dan juga Obama mengatakan kan itu juga problem di Amerika kan.
Globalisasi ini kan menimbulkan perbedaan.
Dia bilang kan, saya tuh percaya pada kapitalisme.
Karena terbukti dia bilang.
Saya kan tahun 67 datang Jakarta.
Saya kembali lagi.
Sudah berubah sekali.
Waktu dia di Jakarta itu cuma ada dua gedung yang lebih dari lima tingkat.
Yaitu Hotel Indonesia dan Sarinah sekarang katanya.
Tapi dia lihat, jadi itu pembangunan itu dia lihat sudah sangat mensejahterakan Indonesia.
Tetapi ada yang jauh lebih sejahtera, ada yang masih miskin.
Dan menurut dia itu nggak bisa, jadi harus ada cara-cara menangani itu.
Kesenjangan menjadi salah satu.
Jadi dia pesan dia tentang perlunya mengatasi kesenjangan itu sangat penting.
Karena itu ada kaitannya juga dengan toleransi.
Kalau kesenjangan itu terjadi, maka lebih mudah untuk terjadi semacam antipati terhadap kelompok yang lain.
Padahal itu kan bukan suatu yang kita dambakan. Jadi.
Tapi dia juga menekankan perlunya dialog.
Karena itu saya tadi kaitkan apa yang terjadi GNPF dengan Jokowi itu sebetulnya.
Selaras dengan.
Apa yang disarankan oleh Obama. Ya.
Dan dia juga bilang kan kita juga di negara demokratis ya demokrasi itu kadang-kadang sulit katanya.
Tapi nggak ada yang lebih baik masalahnya kan gitu.
Termasuk bahwa kita harus hidup dengan orang yang sebetulnya pendiriannya berlawanan dengan kita.
Kita harus hidup bersama.
Pesannya sangat make sense sebenarnya dengan.
Dan saya jadi ingat Ibunya ya, ibunya itu kan pencinta Indonesia juga dari University of Hawaii. kondisi Indonesia terkini.
Bagaimana dia bekerja keras untuk gender.
Equality ya, tentang perempuan itu juga kesetaraan dan toleransi.
Jadi kalau menurut saya itu mungkin udah di DNA-nya ya. Apa.
Untuk seperti itu.
Dan dia juga menceritakan di Amerika sendiri itu jadi problem sekarang.
Bagaimana orang-orang menyalahkan pihak yang tidak mirip dengan dia karena masalah ekonomi.
Karena kan dulu juga Amerika seperti Indonesia sekarang kan kebanyakan generasi mudanya lebih baik daripada generasi sebelumnya.
Tapi di Amerika sekarang sudah.
Jangan-jangan anak saya akan lebih buruk dari saya gitu loh.
Dan itu yang menyebabkan ada kemarahan.
Dan kemudian akhirnya kalau kemarahan kan harus ada yang dimarahin.
Dan hasilnya Presiden Trump sekarang.
Ya, dengan Presiden Trump dan itu harus dilawan dia bilang.
Dan saya kira itu memang tema dia.
Kita harus melawan segala bentuk intoleransi, segala bentuk ketimpangan ini.
Karena ini kan kita harus sejahtera bersama lah.
Walaupun tidak harus sama rata ya.
Dan menurut dia Indonesia adalah salah satu negara yang punya potensi untuk membuat kemiskinan absolut itu hilang.
Oke, karena dialog-dialog tadi bagaimana.
Kalau kita bicara mengenai bagaimana Obama memandang Indonesia sendiri, Mas Bambang.
Dari pidatonya kemarin, seberapa apresiatif dan seberapa dia tahu sebenarnya kondisi-kondisi terkini Indonesia.
Termasuk masalah-masalah yang mungkin selama ini belakangan ini kita khawatirkan gitu terjadi.
Seberapa banyak di highlight oleh Obama?
Saya lihat dia konsisten ya.
Karena saya kan ketemu Obama pertama kali.
Saya wawancara dia tuh di Cairo ketika dia baru jadi presiden.
Waktu itu kan dia juga pesannya udah sama.
Dia bilang menghadapi Islam itu ini agama yang peaceful harus dengan saling menghormati.
Dan dia sampai sekarang ya toleransi itu kan sebenarnya saling menghormati.
Walaupun kita sangat beda, tapi ya udahlah, kita respect each other.
Dia konsisten dalam hal itu.
Dan juga dia konsisten dalam hal kalau Trump ini kan bilang kamu harus memilih security, ya kan, atau toleransi gitu.
Kalau buat dia ini dua hal yang berdampingan, bukan sesuatu yang bertentangan. Ya.
Dan dia membuktikan kan kalau kita lihat ketika Obama diangkat jadi presiden.
Itu kan ekonomi Amerika lagi kacau balau.
Segalanya lagi harus di.

Berapa tahun dia bisa bereskan itu semua kan.
Dan dia bahkan dia sudah berani bersikap sikapnya terhadap Israel misalnya.
Ini presiden Amerika yang pertama loh yang membiarkan PBB melakukan pengambil kecaman terhadap Israel tanpa veto. Ya.
Dan bagaimana sikap dia juga terhadap pendudukan perumahan-perumahan liar dari itu kan juga.
Nah, itu kan beresonansi terhadap orang orang seperti kita.
Di Indonesia dan sebagainya.
Nah, sayangnya memang Amerikanya berubah sekarang dengan Trump ya.
Tapi dia menyampaikan pesan bahwa walaupun begitu bukan berarti kita menerima begitu aja ya.
Kita memang harus berjuang untuk demokrasi.
Jadi kalau ada kelompok yang menghilangkan apa, ganti demokrasi dengan khilafah.
Ya kita yang pro demokrasi harus melawan itu.
Jadi jangan diam saja seperti silent majority pada umumnya.
Ya. Prof.
Kalau tadi kan selain inspirasi dan juga apa namanya perspektif sudut pandang Obama yang sangat dekat dengan kita sebenarnya.
Apa yang bisa kita maknai sebenarnya selain inspirasi inspirasi tadi dari kehadiran Obama lagi-lagi di Indonesia?
Meskipun liburan gitu, Prof.
Saya ada dua hal, Mas, ya.
Pertama tentu adalah message-nya.
Bahwa Obama mengikuti apa yang terjadi di negeri kita ya dalam konteks global.
Yaitu bagaimana negara-negara seperti Indonesia yang mayoritas Muslim ini sedang mengalami gangguan karena munculnya apa yang disebut radikalisme.
Oleh karena itu dia dengan cukup confidence karena dia tahu selama 8 tahun ini cukup confidence untuk memberikan pandangannya.
Yang barangkali kalau di Amerika sendiri barangkali nanti ya dianggap sudah biasa.
Misalnya dia statement hari ini yang.

Itulah adalah ketika beliau mengatakan jika Anda yakin benar dengan keyakinan Anda, maka seharusnya tidak perlu khawatir terhadap keyakinan orang.
Kuat sekali message-nya ya.
Itu sudah jelas bahwa sebetulnya radikalisme dan radikalisasi serta gerakan radikal itu ada akarnya yang bukan hanya ekonomi.
Tetapi juga cara memandang.
Atau orang lain terutama dengan menggunakan perspektif pemahaman agama.
Ya itu dia kemudian dijadikan semacam keyakinan.
Bahwa inilah yang terbaik sehingga yang lain tidak.
Nah, ini dibantah oleh tesisnya Obama bahwa kalau Anda yakin keyakinan Anda itu memang sudah sangat benar ya.
Dan Anda yakin itu, Anda nggak perlu khawatir untuk mengganggu yang lain yang lain.
Itu yang pertama.
Yang kedua, seperti layaknya mantan-mantan presiden.
Di Amerika selalu ada setelah itu ada tugas atau semacam misi ke dunia.
Jimmy Carter misalnya, dia spend his time ke Israel, ke Palestina, ya, dan lain sebagainya.
Saya melihat Obama ini sangat bagus untuk menjadi semacam penghubung Amerika dengan dunia lain.
Negara lain khususnya di Asia dan Pasifik.
Dan apalagi beliau mempunyai pengalaman langsung di negara negara seperti Indonesia ini.
Jadi saya melihat ke depan barangkali kalau presidennya bukan Trump lagi ya.
Mungkin beliau akan dimanfaatkan atau walaupun tidak disuruh atau diminta oleh White House.
Beliau akan menjadi semacam duta untuk masalah perdamaian, masalah seperti itu di negara seperti ini.
Jadi menurut saya sangat positif.
Mudah-mudahan juga selain tadi positif.
Inspirasinya, message-message-nya yang resonansinya tidak hanya ke Indonesia tapi juga ke seluruh dunia, Mas Bambang.
Tapi juga tempat-tempat yang dikunjungi Obama kemarin kan juga mendapatkan liputan yang luar biasa dari media internasional.
Itu kan seperti promosi gratis untuk Indonesia.
Dan juga pesan dia terutama sama anak-anak muda itu menurut saya menarik ya.
Karena kan ya kalau kita anak muda Indonesia juga bilang yang SD-nya di Indonesia aja bisa jadi presiden Amerika.
Jadi jangan takut, apalagi yang dokternya di Hawa.
Harusnya dibalik.
Justru karena lulus SD-nya di Indonesia maka bisa dia.
Jadi orang-orang hebat harus lulus SD.
Terima kasih sekali lagi Prof Ikam, terima kasih Mas Bambang atas perbincangannya.
Lagi-lagi waktu yang membatasi kita karena berbicara Obama enaknya lebih lama lagi, Pak.
Terima kasih sekali lagi. Selamat malam.
Cnn Indonesia Prime News akhir pekan masih akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.